Di Hangzhou secara resmi telah berakhir.
Duduk di peringkat 13 dengan raihan 7 medali emas, 11 medali perak, dan 18 medali perunggu.
Indonesia gagal memenuhi target yang telah ditetapkan sebelumnya.
Dengan minimal dapat meraih 8 medali emas dan duduk di peringkat 12 besar Asia.
Tapi terlepas dari hasil tersebut,
Asian Games 2022 di Hangzhou telah melahirkan sejumlah bintang-bintang lapangan baru peraih medali emas bagi Indonesia.
Cabang olahraga yang selama ini kurang diperhitungkan juga mampu mendulang emas bagi kontingen Merah Putih.
Di Asian Games 2022, 12 cabor sukses meraih medali bagi Indonesia.
Dari 12 cabor tersebut, 6 cabor yaitu menembak, sepeda BMX, wusu, panjat tebing, angkat besi, dan perahu naga.
Berhasil menyumbangkan medali emas bagi kontingen merah putih.
Prestasi dari cabur menembak menjadi yang paling mengkilap.
Untuk pertama kalinya dalam sejarah Asian Games, menembak mampu menyumbangkan medali emas bagi Indonesia.
Tak hanya itu, menembak total meraih 2 emas plus 3 perunggu.
Dari raihan tersebut, Muhammad Sejahtera Dwi Putra menjadi bintang dengan menyumbang 2 emas dan 2 perunggu.
Berbanding terbalik dengan menembak, hasil buruk justru diraih oleh tim bulu tangkis Indonesia.
Ditargetkan dapat meraih 3 medali emas, pasukan Cipayung gagal total dan tidak bisa meraih sekeping medali pun.
Di arena Asian Games kali ini.
Ini adalah pencapaian terburuk tim bulu tangkis Indonesia sejak Asian Games tahun 1998.
Meski tidak bisa mencapai target, namun prestasi Indonesia sebenarnya lebih baik bila dibandingkan dengan Asian Games dua edisi sebelumnya di Incheon, Korea Selatan.
Sementara torehan prestasi luar biasa Indonesia yang menduduki posisi 4 di Asian Games 2018 dengan 31 medali emas.
Diakui karena ada faktor hak istimewa atau privilege sebagai tuan rumah.
Saat itu, pencak silat menjadi salah satu cabor yang dipertandingkan dan menyumbangkan 14 medali emas bagi kontingen Merah Putih.
Kalau kita Jakarta kemarin saya kira bukan ukuran, karena memang kita sebagai tuan rumah.
Tapi untuk 2014 sebelumnya di Incheon, saya kira ini 10 tahun ini kita ada perkembangan.
Dulu kan posisi ke-17 kalau nggak keliru.
Dengan 4 emas apa gitu. Sekarang sudah ada naik peringkat 13.
Kita targetnya 12, cuman selisih satu, harusnya 8 emas, kita dapat 7 emas.
Saya kira tetap bersyukur ada evaluasi-evaluasi, saya kira saya juga bersyukur juga dapat tugas CDM ini.
Sehingga saya bisa ketemu dengan cabor-cabor secara.
Hati ke hati mereka mempunyai evaluasi-evaluasi tentang terutama pembinaan olahraga di Indonesia.
Apa pun itu, sudah seharusnya hasil di Asian Games 2022 di Hangzhou menjadi bahan evaluasi menyeluruh bagi tim Indonesia.
Apalagi tahun depan Indonesia akan menghadapi ajang multi event olahraga terbesar dunia, Olimpiade Paris 2024.
Semua akan jadi evaluasi. Jadi nggak terbatas satu cabor, tapi secara keseluruhan mudah-mudahan nanti dari pihak.
Kemenpora dan semua stakeholder itu bisa duduk sama-sama segera untuk melakukan evaluasi yang terbaik.
Untuk Olimpiade Paris nanti bisa menciptakan sejarah baru.
Karena selama ini kita hanya bisa mampu mendapatkan dua emas, ini mudah-mudahan kita berharap.
Kalau badminton bisa bangkit, kita bisa dapat lebih dari dua emas.
Dan itu akan menjadi sejarah baru buat Indonesia.
Harapannya, tiap kemenangan dan kekalahan yang diraih oleh atlet-atlet Indonesia di Hangzhou bisa.
Menjadi pelajaran berharga untuk menghadapi event-event berikutnya.
Satu hal yang pasti, prestasi di dunia olahraga tidak ada yang bisa diraih secara instan.
Bagi atlet yang gagal di Hangzhou, segera lupakan dan kembali berlatih.
Sementara bagi atlet-atlet kita yang berhasil meraih kemenangan juga jangan besar kepala.
Karena Olimpiade Paris 2024 sudah menunggu di depan mata.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Hangzhou.